Mobil tua yang antik dan nyentrik masih memiliki penggemar tersendiri.
Puluhan pemilik mobil antik di Lampung yang tergabung dalam komunitas Retro Klasik Nusantara.
Chapter Lampung melakukan pertemuan.
Selain berasal dari Bandar Lampung, peserta juga datang dari Pulau Jawa yang melakukan touring ke Sumatera.
Inilah parade puluhan mobil klub Retro Nusantara.
Mereka berkumpul di pusat kegiatan olahraga Sumpah Pemuda Bandar Lampung, Sabtu petang.
Sebelum berkumpul di tempat ini, ada beberapa peserta yang melakukan drifting untuk menjajal kehandalan mesin mobil tuanya.
Tujuan pertemuan ini untuk mempererat silaturahmi antar pecinta mobil klasik retro Nusantara.
Selain berasal dari Bandar Lampung, peserta juga datang dari Pulau Jawa yang melakukan touring ke Sumatera.
Dalam rangka menjalin tali silaturahim dengan sedulur-sedulur di Sumatera.
Para peserta berbagi pengalaman seputar mobil retro serta
Mereka juga berbagi informasi tentang keselamatan dalam mengendarai mobil saat konvoi.
Setelah bertemu dan berbagi pengalaman, para peserta menikmati kopi dan durian khas Lampung.
Sugianto, Lampung.
pertanyaan terakhir bagaimana cara membuat mobil tersebut berhasil